Mbak Laras mau ke mana? Mau ngabuburit.
Bobby mau ikut? Ah, nggak usah deh, Bobby buka di rumah aja. Oh, ya udah. Aku duluan ya.
Paling juga baru jam 3-an.
Ada yang mau nganterin saya?
Kata bapak saya juga enggak.
Itu baru bikin batal puasa.
Terserah lo berdua.
Ya enggak lah.
Gua kan kuat.
Kamu udah booking tempatnya?
Emang sama siapa aja sih?
Oh ya udah kalau gitu aku ikut ya.
Oke, aku jalan sekarang.
ntar kak cimont
Laras mau ke mana?
Mau ngabuburit bareng teman-teman.
Iya, banyakan.
Putri juga ikut kok.
Kak Cimot mau ikut?
Depan berhenti, Bang.
Ya, kasih ya.
Kalau udah puasa nggak boleh makan tahu.
Gak boleh ngiler dong.
Maghrib, Be.
Baru juga aja nasar.
Kalau asar ngapain Din dibangunin?
Din, kagak jualan lu.
Din kagak jualan, Be.
Kan ini hari pertama bulan puasa.
Biasanya orang yang jualan libur.
Puasa bukan buat males-malesan, Din.
Justru hari pertama bulan puasa.
Orang banyak beli bubur.
Udah sana mandi.
Babe mau ke mana?
Sholat jamaah di masjid di bulan puasa pahalanya berlipat.
Dia nitip doa ya.
Sono jualan ah.
Mbak Laras mau ke mana?
Mau ngabuburit.
Gak usah deh, Bobby buka di rumah aja.
Laras, saya nggak jadi ikut deh.
Saya belum diizin sama emak.
Oh ya udah, saya duluan ya.
Mau ke mana?
Semakin jauh langkah kita, semakin banyak pahalanya.
Ya udah kalau gitu kita ke masjid yang deket aja.
Tapi jalannya kita kecilin.
Kan makin banyak tuh langkahnya.
Bener juga lo.
Jalan biasa aja, kelamaan.
Cepat kali kok jalannya.
Ah, Emba yang terlalu lama manggilnya.
Bini gua.
Kelamaan, keburu bubar tuh.
Emang Bapak nggak jualan?
Belum siap-siap.
Iya, ini mau siap-siap.
Ntar aja dah, masaknya jam 4.
Lo beresin dulu noh setrikaan.
Bang. Awas, Bang.
Mobil gimana sih malah ngalangin jalan?